Kita ke informasi tentang COVID-19. Sejak 24 Desember 2020, Institut Teknologi 10 November secara resmi kembali menerapkan larangan masuk kampus dan menghentikan segala aktivitas di lingkungan kampus.
Pada Jumat pagi, Rektor ITS juga dinyatakan positif COVID-19.
Pembatasan ini mencakup seluruh fasilitas akademik dan umum di lingkungan kampus yang ditetapkan berdasarkan kesepakatan pimpinan pada 24 Desember 2020 dan akan berlangsung selama 17 hari.
Mulai 25 Desember 2020 hingga 10 Januari 2021.
Kepala Humas ITS mengatakan larangan ini berlaku bagi seluruh dosen, tenaga kependidikan, mahasiswa, mitra, dan masyarakat umum.
Selain itu, Rektor ITS Muhammad Asyari juga telah dinyatakan positif COVID-19.
Ia dinyatakan positif setelah melakukan swab test dan hasil tes keluar pada tanggal 25 Desember 2020.
Kami ingin menyatakan bahwa benar.
Berita yang ada di luar mengenai terkonfirmasi positif rektor kami Bapak Profesor Muhammad Ashari, dan hasil dari tes swab diketahui tadi pagi itu beliau positif COVID-19.
Saat ini beliau dalam kondisi sehat dan baik.
Beliau sedang dalam perawatan dari rumah sakit, salah satu rumah sakit yang ada di Surabaya.